Di sela konferensi tingkat tinggi di Bali, Presiden Joko Widodo menggelar pertemuan bilateral dengan Presiden Amerika Serikat Joe Biden.
Dalam pertemuan ini, Biden didampingi Menteri Luar Negeri Antony Blinken, Menteri Keuangan Janet Yellen, serta Dubes Amerika Serikat untuk Indonesia, Sung Kim.
Sementara Presiden Jokowi didampingi Menlu Retno Marsudi, Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan, Menko Perekonomian Airlangga Hartarto, dan Menteri BUMN Erick Thohir.
Selain bertemu Jokowi, Joe Biden juga rencananya akan bertemu secara bilateral dengan Presiden China Xi Jinping.